Sekitar 3.000 warga baik kota maupun Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur mendatangi
Vaksinasi massal yang digelar oleh Polres Kabupaten di Kebun Raya Purwodadi, Pasuruan.
Jawa Timur, Minggu siang. Untuk mengantisipasi kerumunan warga, petugas membagi gerai vaksin.
Menjadi 6 titik. Polres Pasuruan menargetkan vaksinasi massal mencapai 30 orang.
Di Jakarta, Ikatan Alumni Teknik Fisika ITB menggelar vaksin mandiri COVID-19 gratis kepada
Masyarakat umum di kawasan Jagakarsa, Jakarta Selatan. Acara vaksin mandiri ini digelar 14 dan
Agustus 2021 dengan target 1.000 orang penerima vaksin. Vaksin yang digunakan adalah AstraZeneca.
Yang disediakan oleh Puskesmas Jagakarsa, Jakarta Selatan. Kita menargetkan sekitar

Orang. Mudah-mudahan bisa terlaksana dengan baik dan ini bisa terselenggara atas.
Kerjasama semua elemen masyarakat. Dari Gresik, petugas Satgas COVID-19 melakukan vaksinasi.
Kepada orang dengan gangguan jiwa dengan cara keliling ke rumah warga yang tersebar.
Di empat desa pada Sabtu. Agar proses vaksinasi berjalan lancar dan tidak terjadi gangguan.
Keamanan, Satgas COVID-19 Puskesmas Manyar menambah tim pengamanan dari TNI Polri.
Untuk pasien ODGJ ini vaksinnya berbeda dengan yang lain. Mereka menggunakan vaksin Sinovac.
Pasien orang dengan gangguan jiwa di Kecamatan Manyar saat ini jumlahnya
Orang. Dari 36 orang, baru 5 orang yang mendapatkan vaksin. Rencananya 31 orang.
Pasien yang belum divaksinasi akan divaksinasi secara bertahap. Tim Liputan CNN Indonesia.